Hujan selama hampir 7 jam tanpa henti yang mengguyur kawasan Yogyakarta dan sekitarnya.
Mengakibatkan tanah longsor dan menimpa sebuah rumah di Kampung Jelagran,
Pringgokusuman, Kota Yogyakarta, Selasa siang.
Tiga orang penghuni rumah terkubur dan masih dalam proses evakuasi.
Badai Cempaka mengakibatkan hujan mengguyur kawasan Yogyakarta dan sekitarnya sejak Selasa pagi.
Hujan yang berlangsung selama kurang lebih 7 jam tanpa henti tersebut.
Mengakibatkan tanah longsor dan menimpa sebuah rumah milik Barjono.
Warga Kampung Jelagran RT 01 RW 01, Pringgokusuman, Yogyakarta.
Akibatnya pemilik rumah Barjono bersama dua anggota keluarga lainnya.
Yakni Ambar, istri Barjono, dan seorang balita berusia 3 bulan, terkubur tanah longsor.
Krek krek krek gitu langsung.
Duh, ana apa, Mbak? Sepur po ngoten niku.
Langsung saya kok ada yang teriak-teriak, langsung naik ke sini.
Ya sini udah gini.
Langsung bar sini, hujan deras situ.
Berarti yang dulu rumah dulu, ada berapa rumah, Ibu? Iya.
Ini satu rumah.
Satu rumah yang ketimpa itu orang tiga.
Bapak, Ibu, cucu.
Terus yang ada yang keluar udah.
Ada anaknya yang punya anak kecil itu sama suami ini.
Proses evakuasi sempat dihentikan pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Karena faktor cuaca yang tidak mendukung dan kembali dilanjutkan pada pukul 14.30.
Dengan melibatkan aparat TNI Polri, Basarnas, SAR DIY, PMI, dan beberapa petugas terkait.
Hingga Selasa sore, ketiga korban masih belum berhasil dievakuasi.